Satgas Gabungan TNI Angkatan Laut menggagalkan upaya penyelundupan narkotika golongan 1 jenis sabu.
Seberat 142 gram dari jaringan internasional asal Tawau, Malaysia.
Penggagalan dimulai pada saat tim gabungan TNI Second Fleet Quick Response Pangkalan TNI AL Nunukan.
Melaksanakan pengamanan dan juga pemeriksaan di pelabuhan tradisional Somel Sebatik.
Di tengah pemeriksaan terlihat seorang tidak dikenal yang berperilaku mencurigakan.
Setelah diperiksa, ditemukan sejumlah barang bukti meliputi 3 bungkus plastik bening ukuran sedang,
Berisi sabu seberat 142 gram, tas ransel berwarna dan uang rupiah sejumlah Rp505.000 serta uang ringgit.
Sedang melaksanakan pengamanan seperti biasa dan pemeriksaan di pelabuhan tradisional Somel Sebatik. Tersangka ini terlihat.
melaksanakan pengamanan dan juga pemeriksaan di pelabuhan tradisional somel sebatik
Bawa tas ransel, setelah itu dilaksanakan.
Pemeriksaan isi tas dan didapatkan 3 bungkus plastik bening. Ukurannya sedang.

Inisialnya WP, umurnya 25 tahun, pria, domisilinya di Tarakan Barat.
WP ini mengaku diperintah oleh rekannya, inisialnya AD, domisilinya di Malaysia.